Kami awal informasi pertama, Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia atau Persi Jawa Timur.
Mengeluarkan imbauan agar setiap rumah sakit di Jawa Timur memasang tanda pengaturan perekaman.
Imbauan ini menuai pro kontra, apalagi jika dikaitkan beberapa video yang sempat viral tentang kasus di rumah sakit di Jawa Timur.
Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia atau Persi Jawa Timur telah mengkonfirmasi.
Imbauan untuk memasang tanda pengaturan perekaman ini lebih berfokus pada pasien, perlindungan privasi, serta rahasia kedokteran.
Lebih jauh lagi, penempatan tanda pengaturan perekaman juga telah diatur sesuai dengan pembagian area lingkungan rumah sakit.
Pada area privat, larangan perekaman disampaikan secara tegas.
Pada area semi publik, larangan perekaman dengan pengecualian mendapat izin.
Dan pada area publik bersifat imbauan serta edukasi terhadap penghormatan privasi orang lain.
Bagi kita juga ada. Vậy.
Lebih baik menghimbau dulu, ya toh, jangan sampai terjadi.
Ya kalau sudah terjadi itu nanti urusan antara yang dirugikan atau yang merasa dirugikan, maksud saya ya silakan aja ke jalur hukum mungkin dan sebagainya.
Seperti itu. Tetapi kalau kita menghindari, janganlah kita ini bisa kompromi dan sebagainya, tetapi dengan diingatkan.
Hal ini menuai tanggapan beragam dari pengguna jasa.
Rumah sakit.
Sebenarnya sih kurang efektif untuk larangan seperti itu.
Karena kalau misalnya kita foto atau video, terus butuh untuk bukti misalnya ada kesalahan dari rumah sakit atau sesuatu yang urgent itu, kita nggak bisa ngasihkan bukti kalau nggak ada foto atau video.
Kalau ada video ataupun pengambilan gambar itu ya intinya itu berkaitan dengan nyawa.
Dan itu bisa di.
Publikasikan dengan baik, saya kira itu nggak masalah.
Yang jadi masalah kan ketika pelayanan yang di mana mereka sudah baik, tapi ada seolah-olah oknum yang berusaha menjadikan rumah sakit.
Nah, itu yang jadi masalah.
Pasal-pasal yang digunakan sebagai dasar pengaturan perekaman ini dianggap berbenturan dengan hak asasi manusia.
Seperti memanfaatkan teknologi, mengeluarkan pendapat, mengolah, serta mencari informasi.
Pengamat hukum Universitas Narotama Surabaya menilai hal ini terlalu
Gabah dan panik jika dimungkinkan sebagai respon atas beberapa video yang viral tentang kasus di rumah sakit di Jawa Timur.
Apakah hendak mengeksklusifkan diri?
Ataukah memang banyak yang harus ditutupi?
Seperti jangan sampai aturan ini jatuhnya seperti Pandora Box.
Tahu kan? Satu dibuka, buka lagi yang lain, buka lagi yang lain, buka lagi yang lain gitu.
Ketua Yayasan Lembaga Perlindungan Konsumen atau YLPK Jawa Timur menambahkan bahwa pengaturan perekaman ini justru akan mengebiri hak-hak konsumen.
Untuk memberikan informasi mengenai hal-hal yang kurang benar di dalam pelayanan kesehatan yang tentunya berguna bagi konsumen lainnya.
Nah, ketika terjadi kasus, maka konsumen kalau dikibiri semacam itu kan tidak mendapatkan bukti.
Akhirnya konsumen bisa dikriminalisasi, penyemaran nama baik dan sebagainya.
Imbauan ini telah disampaikan sejak akhir Januari lalu, namun belum semua rumah sakit di Jawa Timur menerapkan.
Kanzota Marindora, Surabaya.